Timur dijatuhi hukuman kebiri. Komnas juga mempertanyakan mengapa Mas Bechi tidak dijerat dengan Undang-Undang Perlindungan Anak. Ketua Komnas Perlindungan Anak Aris Merdeka Sirait mengatakan santri yang menjadi korban pencabulan Bechi masih berstatus anak, sehingga tersangka juga harus dijerat pasal dalam Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2016 tentang Perlindungan Anak.
Saat ini pasal Kejaksaan Tinggi Jawa Timur hanya menggunakan pasal dalam KUHP.
Komnas Perlindungan Anak juga berharap tim jaksa penuntut umum menggunakan Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual Nomor 12 Tahun 2022 yang baru disahkan.
Ini earpiece ku mati.
Peraturan pemerintah sebagai aturan pelaksanaan hukuman tambahan bagi predator kejahatan seksual kan bisa dikebiri.
Nah, dan itu harus dikategorikan memang dia sudah melakukan berulang-ulang.
Dan bahkan dia sudah masuk residivis dan sebagainya.
Karena untuk kasus Jombang kan dia sempat DPO.
Ya, pra peradilannya juga ditolak oleh Pengadilan Negeri Jombang.
Dan sudah juga ditangani secara hukum oleh Polres Jombang.
Nah, itu dimungkinkan juga menjadi pertimbangan hakim untuk bisa ditambahkan selain hukuman fisik ya.
Hukuman fisik kan itu bisa 15 tahun, bisa 20.
Kecuali kalau dia dihukum, mendapat hukuman mati, tidak perlu lagi kebiri kan.